2 pekan jelang Hari Raya Idul Fitri.
Produsen kue kering pun mulai kebanjiran pesanan.
Pagi ini saya menyambangi salah satu industri rumahan kue kering.
Di kawasan Kwitang, Senen, Jakarta Pusat.
Untuk melihat kesibukan produksi di sana.
Dan benar saja, sejak pagi hari.
Sebanyak 26 pekerja harian lepas.
Nampak mulai sibuk membuat beraneka kue kering pesanan pembeli.
Yang datang dari berbagai lokasi.
Mulai dari Jabodetabek, Jambi, hingga Batam.
Proses produksi kue kering dilakukan Senin hingga Sabtu.
Dengan target minimal 18 kaleng.
Berisi kue seberat 8 hingga 11 kilo perharinya.
Pemilik industri rumahan kue kering Pusaka Kwitang, Hasanuddin menyebut,
Mewarisi usaha ini dari orang tuanya.
Meski merupakan usaha musiman,
Produksi kue kering yang dimulai sejak tahun 1996 ini.
Senantiasa kebanjiran pesanan.
Bahkan jumlahnya bisa mencapai ribuan kaleng.
Dengan berat total bisa mencapai belasan ton.
Kalau masih normal ya 4.000 kaleng.
Kirimnya ke Jambi sama Batam.
Ya karena tanpa pengawet.
Dan juga kacang itu.
Ada khasnya ditumbuk.
Nggak digiling, ditumbuk.
Jadi kalau dimakan ada rasa gres-gresnya gitu.
Setelah sempat dihantam pandemi dan mati suri.
Kini produksi kue kering pusaka Kwitang pun kembali bergeliat.
Karena pelanggan begitu menggemari resep kue yang telah diwariskan.
Secara turun-temurun hingga generasi ketiga ini.
Iya, katanya udah lama juga kan.
Terus terkenal juga kue kacang sama lidah kucingnya.
Jadi pengen coba.
Banyak yang rekomenin juga sih karena udah lama itu.
Dan terkenalnya di kue kacangnya.
Enggak pernah, saya di sini terus.
Sejak tahun berapa, Bu, jadi pelanggan di sini? Dari.
Pas, nggak ada perubahan.
Makanya saya demen suka belanja di sini.
Produksi kue kering di rumah berukuran 5 x 4 meter persegi ini.
Setiap tahunnya dimulai 2 bulan jelang Hari Raya Idul Fitri.
Dan berhenti 3 hari sebelum Lebaran.
Pusaka Kwitang sendiri hanya memproduksi 5 jenis kue.

Mulai dari kue kacang, lidah kucing, nastar,
Yang dijual Rp80.000 per kilogram.
Serta kastengel dan putri salju.
Yang dibanderol Rp85.000 per kilogram.
Inilah deretan kue-kue istimewa yang akan mengisi toples Anda di Hari Raya Idul Fitri nanti.
Untuk menyambut tentunya tamu-tamu istimewa.
Dengan pengerjaan secara tradisional.
Dan juga tidak menggunakan bahan pengawet.
Membuat kue-kue ini terus diminati.
Meski sudah ada sejak 2 dekade lalu.
Selamat menikmati Hari Raya Idul Fitri.
Sufini Tanjung, Daud Thompson, Jakarta.